Panglima TNI Marskal Hadi Cahyanto membeberkan mekanisme pengaktifan Komando Operasi Khusus Gabungan TNI.
Atau Koopsusgab untuk menanggulangi aksi terorisme.
Menurut Panglima, Koopssusgab nantinya akan menjadi lembaga permanen.
Yang dijamin tidak akan tumpang tindih dengan Polri.
Setelah rapat tertutup dengan Komisi 1 DPR, Panglima menegaskan.
Dukungan dari Komisi Pertahanan DPR atas pengaktifan Koopssusgab.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004 tentang TNI.
Menurut Panglima, Koopsus GAP akan diperkuat dengan peraturan pemerintah dan Perpres.
Sehingga memiliki payung hukum yang jelas.
Sebelum PP dan Perpres diturunkan, maka Koopssusgab bisa diperbantukan kepada Polri.
Untuk menanggulangi aksi terorisme.
Jika peraturan pemerintah dan Perpres sudah turun.
Maka otomatis Koopsus GAP akan menjadi lembaga permanen yang memiliki anggaran sendiri.
Dan akan diturunkan dalam penanggulangan aksi terorisme.
Kemudian saya juga sampaikan bahwa.
Koopsus GAP yang saat ini didengar oleh teman-teman media.
Itu akan diperkuat, artinya diperkuat dengan aturan di atasnya.
Dengan peraturan pemerintah adalah aturan pelaksanaan dari Undang-Undang 34.
Sehingga kami nanti akan mendorong ke pemerintah.
Supaya mengeluarkan PP.
Sehingga apa yang kita inginkan nanti dalam tindakan.
Untuk menanggulangi aksi terorisme itu.
Dengan satuan khusus ini.
Itu benar-benar bisa efektif dan memiliki payung hukumnya.